Sebagai negara demokrasi, rakyat diberikan ruang untuk berpartisipasi.
Jujur dan adil menjadi asas pemilu agar yang terpilih merupakan pemimpin yang berkualitas.
Tetap harus ada yang mengawasi agar kecurangan tidak terjadi.
Saya Reza Helmi untuk CNN Indonesia, Kanal Pemilu Terpercaya.